Jatuhnya Lion Air dengan nomor registrasi PKLQP di perairan Karawang.
Komponen penting black box flight data recorder sudah ditemukan.
Penyelidikan untuk menyingkap apa yang sebenarnya menjadi penyebab kecelakaan akan bergantung dari sana.
Proses evakuasi korban dan puing pesawat terus dilakukan.
Bila sudah diketahui lokasi tepatnya pesawat berada.
Tentunya langkah selanjutnya adalah mengangkat puing pesawat ke daratan.
Ya, kami akan berikan ilustrasi kepada Anda cara mengangkat puing pesawat dari dasar laut.
Cara pertama adalah dengan menggunakan metode kapal krain.
Yaitu metode di mana dengan menggunakan lengan penarik.
Kapal berlengan baja ini memiliki daya angkut mencapai 140 ton.
Dalam kondisi normal, berat pesawat Boeing 737 MAX 8 bisa mencapai 80 hingga 100 ton.
Kondisi badan pesawat yang sudah tak lagi utuh.
Membuat bobot pesawat ikut berkurang.
Pengangkatan dimulai dengan menerjunkan beberapa penyelam untuk memonitor kondisi pesawat di dasar laut.
Di kedalaman 30 meter, para penyelam menyiapkan penarikan badan pesawat dengan terlebih dahulu mengikat pesawat yang akan diangkat.
Penyelam kemudian mengarahkan operator crane untuk menurunkan tali baja penarik secara perlahan mendekat ke bangkai.
Pesawat.
Bila tali pengikat badan pesawat selesai dibuat oleh penyelam dan ujung krain sudah berada di posisinya.
Operator mulai melakukan penarikan secara perlahan dengan kecepatan konstan.
Hal ini penting dilakukan untuk mengurangi goncangan yang dapat mengganggu proses pengangkatan.
Kecepatan penarikan juga harus disesuaikan dengan arus dasar laut yang bisa saja membuat badan pesawat bergeser dari ikatan.
Dengan perhitungan yang matang dan kondisi laut yang memungkinkan,
Maka proses pengangkatan badan pesawat dari dasar laut bisa dilakukan.
Sebenarnya cara ini biasa dilakukan saat melakukan pembangunan atau konstruksi sebuah pelabuhan dan juga pekerjaan pengerukan di dasar laut.
Cara lain yang bisa dilakukan untuk memindahkan bangkai pesawat dari dasar laut di kedalaman 30 meter adalah dengan menggunakan backlifting atau balon udara.
Cara ini pernah dilakukan saat mengangkat ekor pesawat AirAsia Q0.
Z8501 yang jatuh di perairan Selat Karimata pada akhir tahun 2014 lalu.
Backlifting memiliki berbagai jenis ukuran, mulai dari yang kecil untuk mengangkat beban ratusan kilogram hingga puluhan ton.
Di sini kami memilih menggunakan backlifting dengan daya angkat 20 ton.
Balon ini memiliki tinggi 5,5 meter, lebar 3,2 meter.
Dengan berat mencapai 120 kg.
Mengangkat bagian pesawat menggunakan backlifting diawali dengan memasang backlifting ke badan pesawat.
Bila berat objek mencapai 50 ton, maka dibutuhkan setidaknya 3 buah backlifting.
Balon-balon udara ini diikat menggunakan tali baja khusus dan pemasangannya harus disesuaikan dengan titik keseimbangan badan pesawat agar proses pengangkatan bisa dilakukan.
Bila sudah terpasang, balon-balon ini kemudian diisi dengan udara menggunakan kompresor bertekanan tinggi yang terdapat di atas kapal.
Jika semua berjalan sesuai dengan rencana dan tidak ada gangguan dari arus bawah laut, maka perlahan badan pesawat akan naik ke permukaan laut.
Badan pesawat yang telah mengapung ini kemudian dibawa oleh kapal untuk diangkat ke daratan.
Bila menggunakan cara ini, kita
Juga harus memperhitungkan segala gangguan yang mungkin terjadi.
Seperti arus bawah laut, posisi balon yang tidak sesuai, hingga badan pesawat yang terlalu rentan untuk diangkat.
Basarnas dan TNI memiliki kemampuan melakukan kedua cara ini.
Kita berharap semoga badan pesawat Lion Air PK-LQP dapat segera ditemukan dan bisa segera diangkat.